Yuk masuk ke dalam yuk.
Terima kasih, Kang Dasep.
Oh ya, kalau.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ida. Mak, maafin Ida ya, Mak. Iya, Mak juga minta maaf ya. Kangen.
Ida sama emak udah lama nggak ketemu. Iya, emak juga kangen sama Ida. Yuk masuk. Iya, Mak.
Pak Ustadz. Ya. Pak Ustadz. Iya. Pak Ustadz Kemet, saya mohon maaf lahir batin ya, Pak. Ya. Kalau saya punya salah.
Maafin saya. Yuk, Opa Ustadz, aku juga minta maaf yuk. Aku punya banyak salah sama Opa Ustadz. Iya.
Iya, sama-sama. Maafin saya juga. Sok, ayo duduk dulu. Enggak, Pak, saya buru-buru mau ke Cidahu, mau ke tempatnya Maeros.
Berdua sama Tuti ke Cidahunya.
Kebetulan diantar sama Pak Mustaqim.
Opa Ustadz, Opa Ustadz mau ikutnya ke rumahnya Oma Eros?
Saya dengar teh kamu beli rumah buat kantor cabang. Oh, bukan saya atuh yang beli, Pak. Tapi
Kantornya Pak Mustaqim yang beli. Kebetulan saya dikasih kepercayaan buat buka kantor cabang baru.
Saya senang karir kamu makin maju. Alhamdulillah, Pak. Kalau gitu saya pamit ya.

Oh iya ya.

Papa udah lama.
Enggak, baru cu.
Cucu minta maaf kalau cucu tak ada salah sama papa.
Papa juga minta maaf sama kamu.
Papa sudah banyak sekali melakukan kesalahan sama cucu.
Harusnya teh cucu yang nganterin makanan buat papa.
Bukan papa yang nganterin buat cucu.
Bisa lebaran sama kamu saja papa sudah bahagia sekali.
Kita masuk ya, Pak.
Nanti kalau kantor cabangnya sudah rapi.
Bu Yoyo tinggal mengisi peralatannya saja.
Iya Pak, insya Allah.
Bu Yoyo dengan cucu pasti bisa membesarkan kantor cabang itu.
Dan siapa tahu suatu saat nanti.
Tuti juga bisa bergabung di sana.
Aku mau bingit gabung kerja sama Moms.
Mohon maaf lahir batin.
Tuti, kalau selama ini saya punya salah.
Saya juga minta maaf atas kesalahan-kesalahan saya.
Tapi kalau aku nggak mau minta maaf sama Kang Kusoy.
aku mah maunya minta diterima
Maunya minta ditembak.
Moms bawa Opa Saum sama Opa Mustaqim ke dalam dong.
Aku lagi pengen ngobrol berduaan sama Kang Kusoy.
Apaan sih tuh?
Bercanda keles, Moms.
Kalau gitu saya ambil kursi dulu ya, Wak.
Biar bisa duduk sama-sama.
Gak usah, gak usah.
Ini kami mau jalan lagi.
Tuti, Pak Mustaqim.
Moms, jangan melotot-melotot begitu dong.
Pak, silahkan duduk lagi.
Bentar ya, Pak.
Maaf lahir batin, Mi.
Yuk masuk ke dalam yuk.
Kita sudah duluan tadi.
Saingannya si Ucuy sama Mimin.
Kenapa resepsinya tidak disatukan saja di Cidahu?
Biar Cidahu tambah ramai.
Ide bagus itu.
Nah, itu perlu kalian pikirkan ya.
Itu perlu dipertimbangkan.
Sekalian jalan-jalan, Mak.
Kamu punya rencana apa, Ceng?
Mate suuzon aja sama Aceng.
Kalau kamu udah ngomong baik-baik begitu.
Kalau emak ikut, siapa yang jagain?
Kamu gak pernah sih ngurus anak.
Makanya nggak tahu.
Buruan atuh, Mi.
Lama bener di kamar mandinya.
Ah, ini tehnya diminum dulu.
Terima kasih ya, Neng.
Tapi cucu gak ada makanan, Pak, di sini.
Cucu teh belum sempet beli.
Soalnya kan di sini teh cucu gak punya saudara.
Jadi cucu teh mikirnya gak akan ada yang mampir.
Nggak apa-apa tuh, Neng.
Mumpung papa di sini, kita lebaran ke rumah Maeros yuk, Pa.